Bisa menjadi ancaman untukku. Oh, jadi begitu. Aneh ya. Orang baik dimusuhin. Jadi orang baik itu enak nih. Banyak.
Teman, sudah gitu sayang Allah. Diam! Dasar orang bodoh. Tidak seorang pun yang
Bisa menghalangiku berbuat apa pun. Hentikan! Kakek! Siapa kamu? Berani-beraninya mengganggu kesenanganku. Apa kamu tidak malu bertarung melawan anak
Kecil. Cucuku, kamu sudah terlalu lama bermain.
Dan sekarang saatnya kamu mengaji.
Maaf, aku tidak bisa.
Berlama-lama melayanimu. Ada hal yang
Lebih penting lagi yang harus ku.
Yani, aku harus mengajari murid-muridku mengaji.
Ada apa anakku?
Ke luar istana.
Katanya dia juga ingin melihat-lihat suasana di luar istana, Bunda.
Walangsungsang itu berbeda dengan kakakmu Kian Santang.
Ibunda lebih mengkhawatirkan Walangsungsang.
tolong panggilkan senopati arga ke sini sekarang

Kamu mirip sekali dengan anak nakal itu.
Siapa maksud nenek?
Siapa lagi kalau bukan anak yang suka mengaji itu?
Aku tahu namanya sekarang.
Mari ikut denganku.
Kamu akan menjadi muridku. Nanti aku akan mengajarkanmu ilmu-ilmu siluman yang hebat.
Tiada tandingan. Tidak haram mempelajari ilmu-ilmu setan. Tapi aku akan memaksamu.
Tolong, tolong! Percuma kamu teriak-teriak, tidak akan ada yang menolongmu. Tunggu! Lepaskan anak.
Paman Arga, tolong aku. Tenang, Raden.
Raden. Oh, untung ada paman. Makanya Raden, jangan keluar istana tanpa pengawalan.
Kamu sudah membuat ibunda cemas. Lain kali kalau kamu mau keluar istana, kamu harus izin dulu sama ibu.
Bunda ya. Adi Senopati dan yang lain akan mengantar kamu, Nak. Iya, Bunda. Maafkan aku. Aku tidak akan.
Mengulanginya lagi. Aku janji akan mematuhi semua perintah Bunda. Betul, Nyai Ratu. Raden Walangsungsang.
Hampir saja dicelakai oleh orang jahat. Untung hamba datang. Hamba bertaruh nyawa demi menyelamatkan Raden.
Pajajaran. Jangankan bertarung, hamba di
Sekalipun.
Akan hamba lakukan demi menyelamatkan keluarga istana. Kian Santang, Kian Santang.
Oh ya maaf ya, tadi aku kebelet pipis. Terus aku langsung pulang deh. Pipis aja di semak-semak.
Kenapa harus pulang? Iya, kenapa harus pulang? Tidak boleh sembarangan. Islam ada tuntunannya. Sebelum
Kita mau masuk kamar mandi, kita harus baca doa dulu. Terus tidak boleh pipis di
Lubang yang ada binatangnya. Oh, gitu ya. Ya. Setelah itu dibersihkan, keluar kamar mandi, baca doa lagi.
Ini nih Unang nih, kalau pipis sambil jalan.
Liak-liuk kayak ular. Aku punya cerita. Dahulu kala orang disiksa di dalam kubur. Gara-gara apa?
Gak tahu, gak tahu. Gak tahu. Gara-gara pipis tidak cebok. Tuh.
Siapa anak kecil ini?
Apa salah harimau ini?
Kok hendak dibunuh?
Binatang ini telah memangsa ternak-ternak kami di sini.
Sapi saya satu.
Sekarang kambing dan sapi yang dimangsa.
Besok kami yang dimangsa.
Iya, benar itu.
Lebih baik dibunuh saja dia.
Saja harimau ini. Sudah meresahkan warga.
Mereka salah paham.
Aku tidak pernah memakan makhluk hidup.
Kalau bohong, insya Allah aku akan celaka.

terima kasih radu